Kasus pembunuhan berantai dengan korban mayoritas memiliki hubungan keluarga dengan pelaku di Bekasi dan Cianjur sangat mengejutkan.
Lalu apa analisis aksi kejahatan serial killer Wowon CS?
Kami bahas bersama Adrianus Meliala, kriminolog UI. Selamat malam, Pak Adrianus.
Baik, Pak Adrianus.
Baik, terima kasih Pak Adrianus sudah bisa bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Pak Adrianus, saya akan minta tanggapan Anda. Polisi mengungkapkan ada dugaan motif pesugihan di balik aksi pembunuhan berantai yang dilakukan oleh Wowon CS ini.
Apakah Anda melihat hal serupa, Pak Adrianus?
Saya setuju dengan sinyalemen kepolisian, ada dua hal.
Pertama, kecenderungan tersangka untuk misalnya kawin mawin.
Dengan orang dan keturunannya yang dekat ya, itu juga pada dasarnya menyiratkan bahwa tersangka tidak ingin informasi itu keluar atau tidak ingin ada orang lain masuk dalam lingkungan mereka.
Sehingga kemudian kalau bicara mengenai kekuatan itu kemudian masih tetap berada di lingkungan mereka sendiri.
Yang kedua adalah tentang adanya anak yang meninggal maupun juga istri yang meninggal menjadi korban.
Itu juga pada dasarnya dapat dimengerti sebagai suatu tumbal.
Tumbal itu selalu bicara mengenai sesuatu yang dianggap penting, dianggap bernilai.
Nah, dalam hal ini dipilihlah istri dan anak untuk menjadi tumbal tersebut. Demikian.
Selain dugaan motif pesugihan, apakah analisis Anda menangkap ada dugaan motif lain?
Kebanyakan mungkin kita tahu aksi pembunuhan berantai atau serial killer itu kan dilakukan oleh satu orang.
Case Wowon ini kan ada beberapa orang yang ikut terlibat atau membantu.
Apakah Anda melihat ada motif lain dalam hal ini?
Misalkan faktor finansial sehingga ini mungkin juga bisa mendasari kasus pembunuhan berantai ini?
Jadi walaupun disebut sebagai serial killer, namun yang membedakan kasus ini dengan kasus-kasus yang lain adalah adanya dua motif sekaligus.
Terkait dengan pesugihan tadi.
Pesugihan, apa namanya, tumbal dan seterusnya.
Tapi yang kedua adalah soal finansial.
Ketika ada orang yang menyetorkan uang untuk digandakan uangnya, diterima, dimasukkan dalam rekening dan kemudian tidak berhasil digandakan.
Lalu orang yang menyetorkan kemudian dibunuh.
Jadi dua hal ini memang saling berkait.
Mana lebih dulu, itu nanti tentu akan kita tunggu hasil penyidikan apakah finansial dulu atau pesugihan dulu baru finansial.
Artinya ada kemungkinan besar lebih dari satu faktor yang mendasari kasus pembunuhan berantai Wowon CS ini.
Pak Adrianus, terkait dengan apa analisis Anda, apakah kejahatan ini dilakukan oleh pelaku yang profesional?
Karena banyak sekali yang mengejutkan adalah salah satunya mengapa tega sekali menghabisi keluarga terdekat dalam hal ini.
Istri, anak dalam kasus ini?
Tidak profesional, tetapi ini mengindikasikan bahwa orang yang tidak memiliki catatan kejahatan sekalipun bisa langsung high class melakukan kejahatan yang amat serius seperti pembunuhan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pembunuhan ini sendiri terjadi dalam lingkungan domestik ya.
Tidak bicara mengenai orang luar yang tidak dikenal, tapi bicara mengenai keluarga sendiri.
Ini mengindikasikan bahwa korban memanfaatkan relasi kuasa.
Dalam rangka untuk menjebak korban, sehingga korban kemudian bersedia untuk minum kopi dengan racun dan seterusnya.
Dan yang ketiga adalah bahwa lokasi yang dipilih lokasi rumah di mana para pelaku itu familiar.
Dalam rangka untuk membuat lubang, lalu mencekik korban, dan kemudian menguburkannya tanpa mengundang kecurigaan dari tetangga. Demikian.
Oke, Pak Adrianus, kalau kita berbicara mengenai serial killer, pembunuh berantai, apa yang melatar belakangi?
Seseorang menjadi serial killer.
Apakah selalu harus dengan faktor yang sama atau bisa saja berubah dan atau bisa memiliki satu, dua, tiga, banyak sekali motif dalam melakukan aksi aksi kejahatannya?
Umumnya satu motif dan satu orang.
Tapi yang membuat lalu kemudian mengapa disebut sebagai serial adalah bahwa ada perbedaan dalam rangka bagaimana si pelaku.
Memahami kasus pembunuhan yang
Pertama, kedua, dan seterusnya.
Pada yang pertama dan kedua mungkin sekali yang bersangkutan rasa takut, gugup, nervous, ya takut ketahuan.
Tapi lalu lama-lama kemudian dia mulai merasa enjoy, nyaman, dan melihat pembunuhan sebagai solusi dalam rangka menyelesaikan masalahnya.
Maka misalnya sebagai contoh misalnya kepada korban, kalau nggak salah namanya korban Ujang yang selamat.
Itu korban yang pernah punya masalah omongan lah dengan tersangka Wawan.
Toh juga kemudian lalu mau dibunuh juga.
Jadi apa pun masalahnya, pembunuhan menjadi solusinya.
Begitulah kurang lebih.
Oke, dari sisi psikologis artinya ada kenikmatan dalam tanda petik sehingga kejahatan ini terus berulang.
Apakah dengan hal yang seperti ini bisa diasumsikan dari sisi psikologis atau pendekatan psikologis yang bersangkutan adalah seorang psikopat?
Dan kalau melihat dari bahwa yang bersangkutan itu sudah cukup tua dan memiliki keluarga dan juga bisa hidup bertetangga.
Itu pada dasarnya mau mengatakan bahwa dia bukanlah seorang psikopat.
Nah, tapi betul bahwa kalau seorang yang sudah merasa nyaman, merasa menikmati, enjoy dengan pembunuhan.
Maka dia akan terus melakukannya ke 9, ke 10, dan seterusnya.
Jadi kita merasa kita patut berterima kasih lah kepada kepolisian yang mampu mengintervensi kasus ini sehingga selesai.
Sebab bila tidak, sebagaimana juga sudah ditemukan bahwa sudah ada lubang-lubang di rumah Wawon, di rumah yang satunya lagi.
Tanda bahwa akan ada pembunuhan lainnya.
Nah, demikian perlu kita apresiasi kepada kepolisian.
Oke, artinya apakah dengan hal ini ada kenikmatan tadi yang seperti Pak Adrianus sampaikan?
Bisa saja aksi kejahatan tersebut memiliki faktor yang berbeda-beda ketika dia melancarkan aksi yang pertamanya.
Masalah ekonomi atau mungkin ada motif lain.
Kemudian untuk yang kedua atau yang berikut berikutnya.
Bisa mengindikasikan ada faktor faktor atau motif motif yang lain yang timbul di sana.
Karena ada kenikmatan tadi yang Pak Adrianus sampaikan.
Makanya misalnya saya agak bersesuai dengan kepolisian ketika dikatakan bahwa.
Pembunuhan terhadap 5 anggota keluarga di Bekasi itu akibat dari anggota keluarga mengetahui perbuatan tersangka di Cianjur.
Kemungkinan akan melaporkan.
Kelihatannya tidak ada situasi mendesak seperti itu.
Tidak ada situasi di mana keluarga akan melaporkan.
Kelihatannya memang ini si tersangka saja yang memang sudah merasa perlu untuk membunuh para korbannya.
Dalam rangka meningkatkan, mempertebal kemampuan kliniknya. Ya.
Jadi kalau tadi mengikuti dari Kabid Humas Pak Truno,
Bahwa pembunuhan itu dilakukan dalam rangka untuk membuat yang bersangkutan makin hebat supranaturalnya.
Pada akhirnya nanti bisa mengundang orang untuk kemudian datang memberikan uang dalam rangka penggandaan uang.
Padahal sebetulnya nanti kemudian dia larikan, dia masukkan ke rekeningnya sendiri, begitu.
Dari analisis kasus serial killer mungkin yang pernah terjadi sebelumnya banyak sekali.
Apakah serial killer ini membunuh karena kebetulan atau untuk menutupi jejak pembunuhan?
Kasus yang ia lakukan?
Tidak yang pertama, tidak yang kedua.
Karena mereka sebetulnya sudah determinatif ya, sudah punya kita sebut sebagai signature ya.
Modusnya sama, lokasinya pun sama, tipologi korban yang dipilih juga sama gitu ya. Jadi.
Jadi kemudian tidak ada yang tadi dikatakan saling menutupi, sampai kemudian.
Nah, ini dia, tidak ada kejahatan yang sempurna sampai kemudian yang bersangkutan kesandung.
Lalu kemudian ada yang melapor atau polisi tahu dan kemudian terungkap kasusnya.
Kita akan pantau bagaimana penyelidikan yang dilakukan oleh pihak kepolisian terkait dengan.
Aksi pembunuhan berantai yang dilakukan oleh Wowon CS.
Terima kasih Pak Adrianus Meliala sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.